Puluhan pengendara sepeda motor nekat memutar arah dan melawan arus demi menghindari razia.
Petugas di jalur bus Transjakarta Jatinegara Barat, Jakarta Timur, Jumat pagi. Aksi mereka
Membuat laju bus Transjakarta sempat terhenti beberapa saat. Dalam operasi Patuh Jaya hari kedua.
Ini sedikitnya 40 pengendara terjaring oleh petugas. Para pengendara sepeda motor, mobil.
Pribadi dan angkutan umum ditilang petugas karena melintas di jalur bus Transjakarta.
Demikian halnya pengendara sepeda motor di kawasan Sultan Agung, Jakarta Selatan ini. Mereka nekat
Melawan arus di jalur bus Transjakarta saat mengetahui ada razia dari kepolisian. Tak sedikit
Pengendara yang nyaris tertabrak bus Transjakarta akibat melawan arus di jalur khusus bus tersebut.
Bahkan untuk menghindari petugas, seorang pengendara bersembunyi di antara dua bus Transjakarta.
Yang melintas. Meski begitu, beberapa pengendara pasrah saat terjaring oleh petugas.
Apa lewat jalur busway? Ya, tadi Emang biasa lewat sini atau gimana, Pak? Enggak sih, baru ini. Tapi tahu nggak kalau di sini dilarang?
Lewat jalur busway. Nah, sekarang kan Kepala Seksi Pelanggaran Subdirektorat Penegak Hukum.
Ditlantas Polda Metro Jaya. Kompol Srianto mengungkapkan pihaknya berupaya menurunkan
Jumlah pelanggaran lalu lintas.
Yang berpotensi menyebabkan kecelakaan dalam operasi Patuh Jaya hari kedua.
Operasi Patuh Jaya 2020 direncanakan digelar hingga 2 pekan mendatang. Petugas berharap
Pengendara selalu menaati aturan berkendara. Tim Liputan CNN Indonesia.